Inilah video amatir yang menunjukkan kecelakaan kerja di Terminal Peti Kemas Jalan Rapat Kurung Selatan nomor 17 Surabaya.
Dalam video ini terlihat kontainer yang diangkut oleh sebuah alat berat pemindah kontainer atau reach stacker.
Diduga lepas dari pengait dan kemudian menimpa kepala truk kontainer yang ada di bawahnya.
Akibat kejadian ini, sopir kontainer Imam Kastiawan 47 tahun, warga Surabaya, tewas. Untuk kronologisnya masih dalam proses investigasi dari pihak internal kami, dari tim HSSE, dan sudah bekerjasama dengan Polres Tanjung Perak. Nah, nanti akan disampaikan oleh Polres Tanjung Perak. Tapi itu benar kerennya itu apa? Kontainernya lepas dari kerennya?
PT BJTI juga menegaskan bahwa korban hanya satu orang, yakni Imam Kastiawan.
Selain itu, PT BJTI juga mengaku akan bertanggung jawab penuh terkait laka kerja yang menewaskan Imam Kastiawan tersebut.
Kecelakaan tunggal terjadi di ruas jalur Pantura, tepatnya di Desa Citemu, Cirebon, Jawa Barat pada Senin malam.
Pickup menghantam pembatas jalan dan tiang reklame.
Akibat kecelakaan ini, satu orang mengalami luka-luka akibat terjepit kendaraan.
Sejumlah warga berupaya memberikan pertolongan untuk mengevakuasi korban yang terjepit.
Korban dilarikan ke rumah sakit untuk mendapatkan pertolongan medis akibat luka yang dideritanya.
Sementara akibat kecelakaan ini, arus lalu lintas sempat tersendat.
Petugas kepolisian yang datang ke lokasi menangani kecelakaan tersebut.
Dan meminta keterangan korban dan saksi untuk memastikan penyebab kecelakaan.
Ceroboh memarkirkan mobil tanpa rem tangan.
Angkutan umum di Sukabumi, Jawa Barat jalan sendiri bersama seorang penumpang.
Menabrak sebuah sepeda motor dan menghantam ruko makanan ringan pada Senin malam.
Ya nggak tahu, memang tadinya dimatiin mas saya.
Heeh. Cuman mobilnya ketika beli rokok kan ngegorolong.
Seorang dorong sendiri.
Oh, sempat ditinggal berarti mobil Aqua mininya, Pak?
Beli apa?
Pak? Beli rokok di situ warung.
Terus tiba-tiba langsung nabrak aja gitu ya?
Iya, saya nyari mobil nggak ada.
Meski tak ada korban jiwa, kerugian ditaksir mencapai jutaan rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.